Sementara itu, Menteri Perindustrian Agus Gumiwang menjelaskan.
Presiden telah menunjuk Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan menjadi koordinator investasi Apple di IKN.
Menurut Agus Gumiwang, CEO Apple Tim Cook menyambut baik permintaan Presiden Jokowi.
Untuk memperlancar rencana investasi Apple di IKN.
Lalu Jokowi juga menunjuk Luhut Binsar sebagai koordinator.
Presiden Joko Widodo bertemu bos Apple Tim Cook di Istana Kepresidenan Jakarta Rabu pagi.
Menurut CEO Apple tersebut, Indonesia merupakan negara yang sangat penting bagi pasar penjualan produk-produk Apple.
Usai bertemu Presiden, Tim Cook bilang dirinya membicarakan sejumlah komitmen kerjasama antara Apple dengan pemerintah Indonesia.
Tim Cook juga mengumumkan peresmian pembangunan Apple Academy keempat di Indonesia yang akan dibangun di Bali.
Sementara itu, Apple dan pemerintah Indonesia juga sepakat untuk mewujudkan pembangunan pabrik Apple di Indonesia.
Sesuai dengan keinginan Presiden Joko Widodo.
investasi apple di indonesia sebenarnya terbilang kecil ya sodara
Kenapa saya bilang kecil, saudara, tadi investasinya?
Karena kalau merujuk pada data Kemenperin tahun 2023, impor ponsel ini mencapai 2,79 juta unit dan dari jumlah itu 85%-nya adalah produk Apple.
Makanya tadi juga Tim Cook bilang Indonesia adalah pasar yang penting untuk Apple.
Oleh sebab itu Presiden meminta Indonesia tidak hanya berkontribusi di pasar saja,
Jadi juga harus ada bagaimana kita juga bukan sekedar pasar, tapi juga bisa menjadi bagian dari global supply chain dunia. Gitu.